Anggota DPRD DKI Jakarta terpilih periode 2019.
Senin pagi resmi dilantik dalam rapat paripurna DPRD DKI Jakarta.
Usai ditetapkan oleh KPUD DKI pada Senin 12 Agustus lalu.
Calon terpilih diambil sumpahnya dalam rapat paripurna istimewa DPRD DKI Jakarta.
Acara pengambilan sumpah dilakukan pada pukul 10 pagi.
Prosesi dimulai dengan menyanyikan lagu Indonesia Raya.
Dilanjutkan dengan tarian sambutan dan pembacaan SK dari Kemendagri.
Yang dibacakan oleh perwakilan Pengadilan Tinggi DKI Jakarta.
Pembacaan sumpah jabatan sendiri dilakukan oleh Wakil Ketua Pengadilan Tinggi DKI Jakarta.
Usai acara pengukuhan, Anies mengajak semua anggota DPRD terpilih untuk bekerja sama.
Menjalankan rencana pembangunan jangka menengah daerah DKI Jakarta tahun 2020.
Kepada para anggota dewan terpilih yang hari ini diambil sumpah dan janjinya.
untuk masa bakti dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh empat
Kita sudah memiliki RPJMD, karena itu harapan kami mari kita sama-sama.
Bekerja melaksanakan peraturan daerah RPJMD yang menjadi amanat dari masyarakat Jakarta.
Dan kami siap untuk menyambut bekerja bersama dengan anggota dewan yang baru.